Eh, Dek, kakak dengar-dengar ada orang yang gak dikenal nyerang kamu.
Kondisi kamu gimana sekarang? Ada luka nggak?
Kok Kak Angga tahu?
Kakak tau dari Al.
Selamat sore, Pak Al.
Sudah mau pulang, Pak?
Pak Hartawan nggak pulang juga, Pak?
Masih kerja di ruangan.
Oh ya, tunggu sebentar ya, Pak.
Mobilnya sedang diambil sama petugas valet.
Terima kasih ya.
Mobil.
Apa itu?
Itu kan sekretarisnya papa.
Bener kata Roy.
Sekretaris papa ini anak orang kaya.
Ya udah mas, aku cari dulu di.
nanti gue akan coba
Makasih ya, Mas, untuk semuanya.
Tadi kalau nggak ada Mas Randy,
Aku nggak tahu deh keadaannya bakal kayak gimana.
Ya, sekali lagi terima kasih ya.
Kalau gitu saya pamit ya.
Ya ampun, gue makin meleleh.
Deh lihat Mas Randy.
ya ampun gue makin meleleh
Sopan, penyayang keluarga.
Duh, tipe cowok idaman banget.
Aduh, ya ampun Pak, maaf ya Pak.
Saya nggak sengaja.
Sebenarnya mereka siapa?
Berani nyerang keluarga gua.
Pakai ngancem Catherine.
gue taruh katerin dulu deh
Eh, Dek, kakak denger-dengar.
Ada orang yang gak dikenal nyerang kamu.
Kondisi kamu gimana sekarang?
Ada luka nggak?
Kok Kak Angga tahu?
Kakak tau dari Al.
Cuman gak jadi karena aku gak mau Kak Angga khawatir.
Kamu dengerin kakak baik baik.
Ini bukan masalah kecil.
Ini masalah besar.
ini masalah besar
Kamu ada masalah seperti ini, kamu jangan rahasia-rahasian sama kakak.
Kamu kasih tau kakak, kakak bisa turun tangan bantu kamu.
Sekarang kakak jadi kepikiran.
Ini sekarang kakak masih nunggu di rumah sakit. Kakak Michi belum selesai praktek.
Habis itu dari sini, kakak ke sana jemput kamu di kantor.
Jangan pergi, jangan pulang sebelum kakak datang.
Kakak jemput kamu, ngerti?
Kalau sampai ada mencurigakan.
Mana ini pundaknya tadi?
Ada boneka lebih gede bonekanya daripada akunya.
Ini loh punggungnya kan.
Sekarang udah bagus, udah dijahit sama Kiki.
Sekarang pundakmu nggak bolong lagi kayak Mbak Kunti loh ya.
Kemarin-kemarin brodol ngono tuh gimana sih?
Coba gini duduk sini.
Udah ganteng, menik-menik, bersih.
Lucu juga ini bonekanya Reina.
Pas nih kalau nanti buat Kiki posting di Lovagram.
Kamu tak anterin sama empukmu.
Iya bener, ayo kita ke Reina.
Ayo, ayo, ayo.
Gara-gara lo berdua.
Uang jajan gue bulan ini habis.
Yaelah Ger, tenang aja kali.
Lelaki itu yang dipegang janjinya.
Nah, bener tuh, Ger.
Lu sama santai aja, Ger.
Kan bulan depan lu dapet uang saku lagi.
Aku peluk dia.
Kalau kamu peluk siapa?
Si Kiki Aminarti peluk-peluk boneka dari gue.
Kalau itu dari gue.
Boneka kita kemarin.
Dipeluk Kiki Minarti.
Lagian ya, Pul.
Gak pernah dipeluk sama Gary sih.
Makanya si Kiki jadi peluk Teddy deh.
Enggak mungkin.
Taruhan yuk, Pul.
Si Gary ini bakal jadian sama si Kiki Aminarti.
Ntar gue traktir sepuasnya.
Gak mungkin terjadi.
Udah bangun ya bobok siangnya ya?

Mau ngasih tahu Reina kalau bonekanya Reina udah sembuh.
Udah Miss Kiki beneran tuh.
Udah Miss Kiki jahit tuh lihat punggungnya.
Tuh udah gak berodol lagi sayang.
Udah ganteng lagi kan bonekanya kan?
Makasih ya bonekanya dari Om Badut. Udah sembuh.
Bukannya ini bonekanya dibeliin sama papanya Reina ya?
Om Badut kemarin.
Aku dikasih boneka.
Om Badut itu pasti.
Salah, Miss Kiki.
Kalau salah semua.
Namanya Om Badut.
Ya namanya Om Badut.
Soalnya omnya lucu banget.
Siapa ya Om Badut yang Reina maksud?